Paman, aku datang ke sini.
Ingin meminta bimbingan.
Aku ingin mempelajari jurus naga puspa tingkat ketiga, Paman.
Aku akan mengajarkan engkau.
Tapi saat ini sudah malam.
Sebaiknya engkau beristirahat di sini.
Terima kasih, Paman.
Atas kesediaan Paman.
Sebelum Kakang beristirahat.
Aku akan menyiapkan makanan.
Terima kasih atas kebaikanmu, Jingga.

Palastri.
Aku sudah berusaha.
Dia sudah mati.
Rongkot, apa yang terjadi dengan Palastri?
Palastri bunuh diri dengan membenturkan kepalanya di dinding.
Astaga, bisa jadi ini penyebab Danyang Ganyamait tiba-tiba jatuh dan menghilang setelah menyerangku.
Ndoro Empu Hanggareksa, tadi sebelum saya ke sini, Danyang Ganjamait sempat menghadang saya dan saya hampir saja mati.
Lalu tiba-tiba entah mengapa dia jatuh dan menghilang tiba-tiba.
Maksudmu, Palastri dan Ganda Mayit saling terhubung?
Benar, apa yang terjadi dengan Palastri akan terjadi juga dengan Danyang Ganjamahit.
Kasihan sekali Palastri. Tapi mungkin ini lebih baik untuk dirinya.
setidaknya dia akan berjaya
Setidaknya dia tidak menjadi inang jahat itu lagi.
Apa boleh buat, kita tidak mungkin menghidupkannya lagi.
Lebih baik sekarang kita siapkan penguburan.
Ah!

Aku.
Tanganku.
Aku harus segera mencari inang baru.
Mumpung sepi tidak ada orang.
Aku ambil saja uangnya.
Untunglah aku segera mendapat inang sementara.
Aku tidak apa-apa.
Tadi kau berteriak-teriak.
Mungkin kau salah dengar.
Mungkin memang aku yang salah dengar.
Ya sudah, sebaiknya kita ke pemakaman.
Empu Hanggareksa meminta kita membantu memakamkan Palastri.
Dia barusan meninggal di rumah Empu Hanggareksa.
Itu sebabnya aku tiba-tiba lemas tidak bertenaga.
Jadi mereka sudah tahu cara membunuhku.
Beristirahatlah yang tenang, Palastri.
Maafkan aku kalau selama ini aku belum menjadi sahabat yang baik untukmu.
Ke mana Dwi Pangga?
Hah? Kakang, tadi dia
Dia? Mungkin dia sudah pulang duluan. Dari dulu wataknya memang.
Ada orang di rumah.

Mengambil keris ini lagi. Keris Chandra.
Keris ini sudah berada di tanganku.
Aku akan pergi ke Kediri.
Menemui Raden Arda Raja.
Saat aku pulang ke Kurawan nanti.
Aku sudah menjadi pejabat Kediri.
Sekarang aku minta.
Perasaanku sangat tidak enak.
Apakah Kakang Dwi Pangga sudah pulang, Bi?
Semalam juga dia tidak pulang.
Tidak usah kamu hiraukan anak berdebah itu.
Biarkan dia minggat sesuka hati.
Syukur-syukur disambar petir.